Nah, ada banyak alasan yang menyebabkan kita Good Morning menghadirkan Demian di hari ini.
Dan salah satunya adalah jika Anda melihat Google Trend ataupun Anda mencari beberapa nama, beberapa keyword.
Nama Demian American Got Talent ternyata sempat menduduki jajaran ataupun keyword yang paling banyak dicari utamanya pada tanggal 31 Mei 2017.
Tepat pukul 8 hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Karena memang di tanggal dan jam tersebut, Demian Aditya, seorang ilusionis asal Indonesia, berhasil memukau panggung American Got Talent.
Nah, saya coba mau kasih unjuk kepada Anda negara mana saja yang mencari keyword Demian Aditya.
Bukan cuma Indonesia saja loh ternyata, bahkan sampai seluruh dunia.
Anda bisa lihat di sebelah kanan dari atau sebelah kiri layar Anda, di situ ada benua Amerika yang full semuanya biru mencari nama Demian Aditya.
Kemudian juga ada.
Sedikit di India dan juga seluruh Indonesia mencari nama Demi Aditya.
Ada beberapa keyword ataupun kata-kata yang kemudian dicari. Yang paling pertama tentu saja nama Demian Aditya ya.
Yang memang terlihat dari layar American Got Talent, siapakah dia, semua orang ingin mengetahuinya.
Kemudian juga ada Demian ada tiga American Got Talent, America's Got Talent 2017 dan Demian America's Got Talent 2017.
Bahkan ada beberapa orang yang sampai akhirnya ingin belajar sulap lebih dalam karena melihat aksi memukau.
Namun juga berbahaya yang bisa kita saksikan bersama, bahkan Anda mungkin sudah melihatnya di YouTube begitu.
Jadi ini merupakan salah satu orang yang paling dicari, paling dinantikan, juga paling dibicarakan, Prabu.
Paling dicari kayak itu. Iya.
Dalam pencarian loh ini.
Terima kasih sudah datang di Good Morning.
Terima kasih banyak.
Akhirnya bisa ketemu sama Deli.
Demian ya. Awas, ntar ada yang hilang lagi.
Saya bukan pencuri.
Pencuri.
Eh, gimana gimana jadi ceritanya ini kita kan semuanya pada bertanya-tanya ya tentang seorang Demian yang udah besar di Indonesia gitu kan.
Lalu tiba-tiba sekarang muncul di layar America's Got Talent.
Nah, sampai ke sana.
Nah, why taking risk?
Kenapa ngambil resiko sih sampai mau ke sana dan itu kan bisa gagal di sana itu gitu?
Pertama sih intinya gini, dari apa yang saya jalanin, awalnya diundang gitu kan.
Jadi tiba-tiba saya menerima sebuah email, terus udah gitu.
Sempat ada keraguan, sempat dicuekin dulu emailnya.
Terus akhirnya baru berapa minggu kemudian saya balas.
Terus saya yang menjadi sangat skeptis karena kayaknya nggak mungkin ya orang Indonesia bisa tiba-tiba diundang.
Pertama dia nggak tahu saya.
Kok saya bisa yang diminta ke sana?
Pokoknya banyaklah prosesnya itu sampai akhirnya tiba-tiba saya mengetahui kalau itu benar gitu.
Terus begitu tahu itu benar, saya langsung yang ngerasa gini.
Saya punya mimpi di mana satu hari nanti ketika pada saat saya perform.
itu di dunia
Dilihat sama dunia.
Aksi aksi saya, permainan saya bisa dilihat sama masyarakat internasional.
Tiba-tiba ada kesempatan.
Ini ada kesempatan.
Kenapa harus mikir dua kali?
Udah akhirnya jalanin aja dan ya itulah yang kalian lihat.
Meskipun ini konteksnya adalah ajang pencarian bakat begitu ya.
Kemungkinan gagal itu tadi.
Meskipun Demian sudah sangat terkenal di Indonesia. Sempat.
Kalau misalnya ini akan jadi sebuah momok yang negatif nggak ya?
Gila, seorang Demian kok ikut ajang pemilih apa.
Ajang pencarian bakat gitu kan.
Terus banyak yang bilang.
Udahlah, ini beda skalanya.
Oke, kita ambil yang paling simpel aja.
Mungkin lo terkenal di Indonesia.
Tapi di luar negeri belum tentu.
Apalagi di Amerika.
Terus oh ya udah deh.
Tapi sekarang sudah jadi something ya.
Lihat Google. Di Amerika banyak banget yang cari nama Dewi.
tadi aku baru tau loh
Tadi ditanya gitu.
Pernah tahu ini nggak?
Enggak tahu sebelumnya malah saya.
Kita kasih tahu di sini.
Nah, kalau bicara soal kasih tahu juga untuk Anda.
Kami akan berikan kepada Anda sedikit cuplikan.
Bagaimana aksi memukau seorang Demian Aditya.
Tuh, ini ketemu sama Simon Cowell lagi ya.
Juri yang paling saya takutkan.
Meskipun saya juga nggak pernah sih ikut ajang pencarian bakat di sana.
Suasananya kayak gimana Demian saat itu?
Waktu lagi ada di sana itu. Pertama.
Terus terang pada saat saya main ini tegangnya bukan tegang di permainannya ya.
Tapi tegang karena prosesnya untuk sampai di sini tuh lumayan drama banget.
Gimana maksudnya drama?
Kru saya, manajer saya yang benar-benar yang tahu bagaimana cara mengoperasi properti itu.
Pada saat main ilusi.
Itu nggak bisa berangkat karena visanya nggak keluar.
Jadi ini benar-benar orang yang.
Jadi orang yang ikut sama saya itu yang di sebelah kanan itu.
Sama yang tadi bantuin saya mengikat leher saya itu.
Itu semuanya baru.
Dan pada saat itu.
Last minute saya terbangkan dari Indonesia 4 hari sebelum saya perform.
Jadi benar-benar ketakutannya tuh real.
Dalam arti bukannya saya takut demam panggung.
Bukan, karena ini berhasil atau enggak.
Karena saya aja terus terang dari 10 kali saya mencoba permainan ini di Jakarta.
Baru dua kali berhasil.
Karena kan kalau misalnya kita bicara masalah sulap.
Itu butuh trial error.
Jadi dari trial error itu, dari 10 kali saya nyoba.
Dua terakhir yang baru berhasil.
Apalagi ini sama orang baru.
Coba kita putar lagi deh.
Kita putar lagi sebentar.
Karena saya juga dengar kata Demian bahwa pasirnya juga bukan pasir yang seharusnya.
Pasirnya itu harusnya itu pasir namanya desert sand.
Nah, desert sand itu benar-benar yang halus sekali.
Sampai akhirnya kalau misalnya dipegang pakai tangan tuh keluar dari jari.
Nah, 4 jam sebelum saya naik panggung perform di sini.
Itu benar-benar yang.
Begitu saya pegang, pasir yang saya request salah.
Bentuknya seperti apa?
Mungkin ini lebih tidak terlalu halus.
Pasir yang dikasih ke saya itu adalah pasir buat anak-anak main.
Jadi pada saat masuk ke properti saya, ketika dibuka.
Kan nanti kan bisa kelihatan.
Pada saat dibuka pasirnya jatuh kayak jam pasir kan.
Nah, kalau yang pasir yang sebelumnya pada saat dikasih ke saya dibuka nggak jatuh.
Jadi benar-benar resikonya lebih tinggi.
Karena tidak.
Kalau misalnya ini masih bisa dikontrol untuk jatuhnya seperti apa.
Kalau pas buka ini kan lihat nih.
Nanti dia benar-benar halus banget pas jatuh.
Jadi kayak bentuknya kayak ini apa namanya?
Iya, jam pas itu tadi.
Dan itu benar-benar semuanya merata.
Nah, tuh kan.
Pasti banyak cerita ya soal ini ya.
Apalagi soal dibalik dari kasih apa cerita ini.
Aksi dari seorang Demian.
Kita harus jeda dulu.
Ada beberapa commercial break yang antri untuk kita.
Bersama kami di Good Morning.
Wah, gila nih, luar biasa ya.
Pokoknya hats off sih.
Kayaknya keren loh.
Itu kayaknya keren banget itu.
Karena itu yang memang akhirnya banyak orang mencari-cari.
bahkan kalau lihat di youtube begitu ya
Di YouTube begitu ya. Sekarang yang menyaksikan masih 14 juta dan itu akan terus bertambah. Sudah 14 juta. Iya, sudah.
Iya, itu masih jadi trending YouTube ya sejauh ini. Iya, nomor 1 ya kalau nggak salah satu, hebat.
Keren. Eh, mau dong kasih Coba ini pemirsa Good Morning di Indonesia dikasih triknya dong sama Demian. Karena ini.
Kan sebenarnya suasananya lebih kecil, lebih intimate. Jadi kalau misalnya pada saat saya di panggung kan.
Pakai boxnya besar. Saya pakai boxnya kecil aja. Menyesuaikan ya. Hampir sama tapi ini maksudnya. Cuman ini beda. Kalau
Itu kan di pasir. Kalau ini kita bermain yang lebih manusiawi, dalam arti lebih dekat gitu kan. Oke. Dan
Daniar deh yang kerjain ya, Daniar. Ya, tadi saya udah ngerjain Prabu. Harga diri saja. Saya nggak ngerjain kok, tenang aja. Oh, enggak, oke. Jadi ini boleh Daniar dikocok dulu. Nah, supaya
Pada saat kamu shuffle kartu, sini saya udah punya satu kartu yang saya belum bisa kasih.
Tahu apa, biar lebih aman saya taruh di sini aja. Ini Kartunya disimpan di box.
Kecil ya. Di box kecil aja ya. Terus udah belum, Dan? Udah, saya taruh di sini ya. Udah. Oke. Dari mana sih kamera? Oh ini ya.
Dah. Terus saya intinya gini, saya akan coba ini kalau bahasanya disulap, ini prediksi saya. Gini?
Saya nggak akan sentuh, saya taruh sini aja. Ini prediksi. Nah, boleh dipegang. Kalau misalnya saya kasih
Lihat di sini kartu yang saya punya ada berbeda-beda. Sini ya, berbeda-beda. Ya, kalau misalnya saya ajak mainnya ke
Mau dia pilih satu, itu kan takutnya saya punya kuasa untuk mengontrol kartu ini. Betul. Kita
Bikin untuk sama sekali tidak bisa dikontrol adalah pada saat saya lakukan seperti ini, kamu ambil aja yang mana.
Aja. Oh gitu. Random aja. Oke, berantakan pun juga nggak apa-apa, oke? Jangan tegang, Jangan tegang dan. Siap ya. Ya, oke. Oh, it's okay, nggak apa-apa.
Ini ngebuktiin kalau misalnya ini benar-benar pure random. Ya, sekarang biar pemirsa di rumah juga
Bisa lihat, kasih lihat aja ke kamera. Kameranya mana nih? Kalau lihat ke gitu ntar kita lihat dong. Iya. Kan ada monitor Coba kasih lihat tuh. Coba dong. Mana? Ini nih. Ke satu. Ini nih. Ah, tuh ke satu, satu, satu, Ke satu.
Saya kan nggak tahu, nggak lihat kartunya apa ya, tapi saya bisa lihat dari monitor. Makanya itu dia. Nggak. Bukan itu, permainannya bukan itu, tenang aja.
Kamu boleh nggak tolong ditandatangani yang besar sekali di kartu 8 keriting itu? Untuk
Make sure ya, untuk make sure bahwa itu tidak ada.
Keduanya, kasih lihat ke kamera lagi sekali lagi.
Udah, jadi cuma ada satu kartunya ya. Terus boleh dimasukin di sini.
Oke. Ya. Dimasukin di.
Terus Kok tegang ya? Iya nih. Saya akan Harus ada lagu-lagunya ya. Dung dung. Nah, sekarang kalau kira-kira menurut, kan tadi belum kebagian nih.
Kira-kira kalau misalnya kamu tahu nggak kalau dalam keadaan seperti ini dikocok, kira-kira kartunya
Kamu di mana? Nggak tahu. Iya, nggak tahu deh. Tapi mungkin ada di tengah juga atau dia jadi di
Ada di atas. Nah, sekarang gini kan saya nggak tahu juga di mana letaknya ya. Tapi saya punya feeling kalau kartu yang
Kamu ambil tadi kemungkinan besar sama dengan kartu yang saya ada di kotak ini. Plus tanda tangannya.
Bukan. Oh, bukan. Oh. Maksud kok bisa ada dua tanda tangannya? Oh iya, oke. Kalau kamu maunya kayak gitu juga boleh sih. Tapi kira-kira memungkinkan nggak?
Enggak lah ya, kan ada di situ kartunya. Nah, tapi kan berarti nggak mungkin kan? Tapi kalau misalnya coba tes. Tadi ingat nggak kartunya kan apa?
8 keriting. Nih. Ini kan saya nggak ada apa-apa kan, saya benar-benar hanya ini satu doang.
Jadi di sini ada satu kartu yang sudah dari tadi saya taruh. Betul. Boleh kamu pegang. Pelan-pelan kasih.
Lihat ke kamera nomor berapa nih? Oh, nomor 3. Jangan pindah dulu ya. Itu tadi yang tadi ada di kotak.
Itu buka pelan-pelan, kita nggak janjian ya, bukanya pelan-pelan, buka pelan-pelan. Kalau misalnya berhasil sama berarti.
Loh, ada tanda tangan saya juga di situ. Itu gimana cara itu tanda tangannya? Coba cek di Coba cek.
Cari ada nggak? Cari, cari, cari. Ada nggak? Itu kalau misalnya, oh my God. Tadi kan kita nggak ada ya. Ini kan.
Awal-awal ya Mas sudah masuk ke sini. Gak ada. Gak ada loh. Gak Oke. Wow. Ini aja itu sudah terkesima ya. Oke. Gila, gila, gila, gila. Oke.
Di sini kita juga nggak bisa tebak kok ya. Nggak ada hal-hal yang menurut kita tuh bisa, ah nggak itu triknya.
Kadang-kadang gitu kan, ada beberapa orang yang justru bikinnya, iya, bikin-bikin orang yang mungkin sedang.
Trik annoying juga bahwa "Ih, itu ketebak deh. Itu sempat gak sih ada hal yang bikin Demian tuh kesel? Yang kesel.
Juga. Sebenarnya gini, mungkin orang bisa akhirnya menebak-nebak karena kalau misalnya kita
Bicara masalah YouTube, itu sendiri sudah menyalahgunakan kode etik dari sulap. Di sulap.
Itu kan ada yang namanya trik tidak bisa dilakukan sebanyak dua kali. Pada saat masuk ke YouTube mau
Nggak mau ketika orang nonton pertama kali yang terpukau ya, wih keren gitu. Nonton lagi. Eh, sebentar.
Diulang lagi. Eh, diulang lagi sampai akhirnya, oh kayaknya begini. Jadi sebenarnya saya mau wajar aja ketika
Pada saat orang masukin.
Orang nonton dari YouTube, mereka kan berasumsi, oh gue tahu caranya, walaupun belum
Benar gitu, tapi mereka kan berasumsi. Tapi itu wajar karena mereka bisa menontonnya berkali-kali.
Demian, ini di belakang ya kalau kita lihat pernah tulis satu status. Ini saya heran loh, apa nggak.
Tahu kenapa sampai akhirnya ini jadi lumayan trending loh ini. Iya, dan Karena ini kayak lagi curhat gitu kalau.
Begini terus seni sulap di Indonesia bisa hilang sejalannya waktu. Apa gue harus biarkan seni ini
Tahun 2012. Jadi setiap kali saya perform, nggak setiap kali, cuma misalkan beberapa kali dari
Mereka mengeluarkan surat.
Pernah waktu itu saya lagi main live juga di salah satu TV swasta.
Pada saat saya main, tiba-tiba saya dipotong tengah jalan.
Karena mereka ditelepon dari KPI.
Buat mereka terlalu berbahaya.
Cuman kalau saya melihatnya gini.
Harus bisa dibedakan antara sulap dengan adegan yang benar-benar provokasi.
Kalau sulap itu semua orang tahu ini hiburan.
Ya kan, hanya perlu kalau di Amerika tinggal dikasih title.
Ditulis bawahnya bahwa jangan tiru adegan ini.
Dan dilakukan oleh profesional.
Buat saya itu sudah lebih dari cukup.
Dalam artian gini, ketika pada saat dibatasi dengan peraturan yang sekarang.
Saya ngerasa tidak bisa banyak berekspresi.
Memang kalau misalnya kita bicara.
Permainan saya memang ekstrim, memang betul.
Tapi itu kan hiburan kontennya.
Kontennya hiburan.
Iya, itu dia.
Akhirnya bikin berbeda dengan penonton ataupun ya itu media-media di luar negeri sana ya.
Makanya akhirnya saya sekarang lebih takut untuk berekspresi.
Mengekspresikan permainan saya.
Karena ketika pada saat saya main di TV, TV pun juga jadi takut.
Nanti kalau misalnya Demian main kena teguran, acara saya nanti yang di.
Harus beresiko, mengambil resiko itu ya.
kita akan coba tanya maksudnya dengan keadaan seperti itu
Nanti demand akan seperti apa.
nanti siasatnya gimana
ya maksudnya seperti apa
Tapi sebelumnya coba kita lihat nih, ada.
Yang viral juga nih, komentar juga.
Pasti komentar negatif deh ini kayaknya.
Kan. Iya.
Saya tahu rahasianya apa.
Ah, gitu doang.
Itu kan dia ada di belakang.
Ada seseorang berkarya.
Lalu mulai dengan cemoohan, cemoohan lagi.
Mulai dengan nyinyiran-nyinyiran dari orang lain lagi yang di komen tuh banyak banget.
Lalu pertanyaan saya cuma satu.
Kalian mau jadi apa?
Salah satu alasan saya berhenti main sulap is because of that.
Ini dilihatnya sebagai apa sama Demian?
Bentuk kesetiakawanan sesama magicians atau gimana nih? Arah yang pro.
Sebenarnya kalau misalnya kita dibilang bentuk setia kawan.
Hubungan kita sebenarnya tidak kawan-kawan banget pada saat itu.
Nah, sebenarnya gini, saya sama Deddy tidak pernah ada masalah.
Kita memang saya pernah bareng sama dia dan saya sangat appreciate banget sama dia karena tanpa dia mungkin saya nggak appreciate sekarang gitu kan.
Deddy sendiri yang pertama kali membuat saya, membukakan saya bahwa ternyata sulap itu tidak hanya trik.
Jadi banyak psikologi psikologi yang saya pelajari dari dia.
Sejalannya waktu kita memiliki sebuah paradigma yang berbeda tentang sulap.
Pada saat itu saya nggak pernah, jarang sekali kontak sama dia.
Terus pada saat selesai America's Got Talent.
Dia bikin ini gitu kan.
Saya senang karena kita di sini sama-sama berbicara mengenai tentang namanya the art of magic.
Jadi saya appreciate banget dan saya sangat berterima kasih sekali dengan responnya dia.
Karena memang itu pun yang saya respon, yang saya rasa cuman belum sempat saya utarakan.
Akhirnya sudah diwakili sama Deddy.
Dan saya ngeliatnya ini sebuah apa ya, kayak ayolah ini kita ngomongin sulap.
Sama-sama ngomongin seni, kita jangan kayak gitulah.
Apalagi kita tanda kutip sama sama orang Indonesia loh.
Itu sama aja yang dilakukan sama orang manusia yang tidak bertanggung jawab, netizen.
Itu sama aja kayak misalkan kita lagi perang, anggaplah kita perang sama negara lain.
Terus ada orang Indonesia yang ngasih tahu, ini rencananya Indonesia akan begini.
Jadi dibongkarin semua rahasia perangnya gitu.
Ini kan saya lagi membawa nama Indonesia di layar kaca internasional.
Kenapa akhirnya dari banyak konten yang negatif.
Keluarnya dari kita.
Kalau misalnya lihat komen di YouTube, awal-awalnya mereka semua positif loh orang bule.
Muji-muji, tapi juga ada yang mulai ya itu tadi.
Kabarnya Demian nggak mau lihat itu semuanya.
Jangan sampai akhirnya itu mempengaruhi saya.
Dan kebetulan nih sedang ada tayangan Ibu Ani ya tadi dengan cucunya.
Selain saya mau tanya trik apa yang akhirnya diperlihatkan di sana.
Tapi kalau bicara soal tanggapan Indonesia sampai akhirnya tadi Prabu bilang.
Harus mensiasati seperti apa sih untuk nextnya?
Apalagi untuk hiburan sulap yang ada di Indonesia itu mesti seperti apa.
Atau Demian mensiasatinya seperti apa?
Berarti kita bicara atas nama sulapnya sendiri ya.
Saya berharap sih dengan adanya kemarin saya di America's Got Talent.
Bisa membuka pemikiran ataupun membuka peluang baru.
Yang akhirnya lebih memberikan toleransi yang sedikit berbeda terhadap seni sulap.
Karena bagaimanapun juga kalau misalnya ini sampai terjadi terus.
Yang saya takutkan seni sulap itu akan hilang.
Kita juga bicara masalah yang nyata aja nih.
Semakin ke sini bisa dilihat semakin sedikit sekali sulap di dunia TV.
Udah hampir nggak ada.
Betul, ada masa-masanya ketika itu sulap begitu booming ya.
Betul sekali. Langsung hilang.
Nah, itu saya nggak tahu apakah karena memang banyak dengan adanya peraturan kah?
Atau memang karena sudah mulai hilang orang-orang yang.
Pernahkah dibicarakan langsung sama institusi yang bersangkutan?
Belum, tapi kalau ada kesempatan saya siap. Siap.
Aja kalau gitu. Oh iya, boleh tuh ya. Eh, tapi ngomong soal kesempatan, kapan lagi kita bisa menyaksikan Demian di American Got Talent? Iya, Produser, Kapan, kapan?
Nanti kita coba pertemukan.
Boleh, boleh, boleh. Karena
Karena dengan Iya. Karena dia menarik, benar.
Karena siapa tahu bisa mendapatkan solusi baru.
Soalnya kan ini kita bicara jangan sampai seni itu hilang.
Kapan di American Got Talent tadi pertanyaan saya?
Nextnya. Nextnya bisa kita tayangkan.
Semoga secepatnya, cuman saya kan karena terpaut dengan kontrak.
Jadi saya belum bisa bicara apa-apa.
Intinya mungkin antara hari ini apa begini.
Maksudnya di antaranya ya, antara hari ini sampai dengan bulan Agustus itu di antara itu.
Oh, panjang juga antaranya ya.
Tapi berarti kita harus selalu simak media sosialnya juga.
Ya, terutama dari sosial media dari America's Got Talent dan juga dari saya pastinya.
Demian, terima kasih banyak.
Akhirnya ketemu sama Demian juga.
nanti jangan lupa foto ya
Saya juga mau diajarin triknya. Jadi saya bukan cuma menghilangkan jari aja tuh.
Jangan. Agak malu ya. Kalau kamu bisa ntar saingan, jangan. Oh.
Oke. Nah,
Usai jeda kami punya informasi untuk Anda.
Informasi mudik dalam Gomudik.
Tetap bersama kami di Good Morning.